Baiklah, kita beralih ke informasi yang satu ini.
Auman sang macan akhirnya menghentikan langkah sang raja.
Pada laga pamungkas turnamen Mobile Legends Professional League musim keempat.
EVOS Esport akhirnya berhasil menyingkirkan musuh bebuyutannya yakni tim Rex Regum Qeon dengan skor 3.
Kemenangan ini merupakan penantian panjang bagi EVOS yang pada musim sebelumnya selalu saja menjadi runner-up.
Ribuan penggemar game kompetitif Mobile Legends Minggu 27 Oktober 2019 memenuhi Stadion Tenis Indoor Senayan.
Untuk menyaksikan laga pamungkas turnamen MPL musim keempat.
Babak final turnamen yang memperebutkan total hadiah sebesar 300 ribu dolar ini.
Mempertemukan dua tim papan atas Mobile Legends Indonesia, yaitu EVOS Esport dan RRQ.
Pada babak pertama, RRQ tampil agresif dan berhasil menyudahi perlawanan EVOS dengan total kill 14-6.
Memasuki babak kedua, EVOS yang pada musim ini memiliki komposisi pemain baru.
Berhasil menahan gempuran RRQ dan berhasil menang dengan jumlah kill seimbang 2-4.
Evos yang sudah menemukan kepercayaan dirinya akhirnya merebut kemenangan di game ketiga dan empat.
Berkat strategi pick and ban yang
Bermain.
Juga menjadi.
Niga Mingga enjoy the game.
Pertama kali jadi pemain.
Gitu ya. Jadi di game pertama itu kayak.
Dibandingkan game 3 dan 4.
Berbeda dengan penyelenggaraan sebelumnya,
Pada gelaran MPL musim keempat ini.
Moonton sebagai publisher game Mobile Legends memperkenalkan sistem baru.
Sistem ini mengharuskan masing-masing tim peserta MPL membayar 1 juta dolar.
Atau sekitar 15 miliar rupiah.
Imbal balik yang akan diterima oleh tim peserta adalah hak siar media.
Sponsor dan monetisasi dalam game.
Selain itu, bagi player akan mendapat kepastian gaji dan kontrak.
Meski menuai kontroversi.
Dylan Chia, Marketing Director MPL Indonesia berpendapat,
Sistem ini akan makin membuat Liga Mobile Legends semakin baik.
MPL is run for 3 seasons.
So we realized that it has reached its peak.
Course is still disorganized. The
Teams, they don't have a structure for them to grow.
So we realized that for us to push the league further, what we
Need to do is to organize the whole structure of esports.
Because in Indonesia, esports is still very new.
So franchise league give me a model.
For it to like give responsibility to the team to.
Grow, and also Moonton know that we cannot do this alone.
Selanjutnya EVOS dan RRQ akan mewakili Indonesia.
Dalam ajang Piala Dunia Mobile Legends pada bulan November di Malaysia. Danang Wisanggeni, Lastonga Pebro, CNN Indonesia.